Anda kembali di Redaksi Siang, daerah yang berada di kaki gunung memiliki keuntungan berupa tanah yang subur dengan keanekaragaman hayati dan hewani.
Bukan hanya di daratan, dasar lautnya pun memiliki keindahan yang sudah diakui hingga mancanegara.
Anita Mai mengajak Anda untuk melihat keindahan bawah laut Pantai Amed Karangasem, Bali.
menurut kita ini adalah keuntungan yang terbaik di kota dempasar

Untuk menuju Kabupaten Karangasem memakan waktu sekitar 2 jam perjalanan dari Kota Denpasar.
Dikenal wisatawan sebagai daerah subur.
Karena berada di kaki Gunung Agung yang merupakan gunung tertinggi di Pulau Bali dengan ketinggian 3031 meter di atas permukaan laut.
Abu vulkanik yang dihasilkan dari erupsi Gunung Agung menyuburkan tanah, tidak hanya di daratan, tapi juga hingga dasar laut.
Rasa penasaran saya dengan keindahan alam bawah lautnya akan segera terjawab di Pantai Amed ini.
saya juga baik

untuk berada di granda amet

Sini ada.
buat dito juga

Nah, kalau seperti Mbak Mayang bilang tadi, itu kita mau ke piramid saja.
Piramid aja ya.
Saat menentukan lokasi menyelam atau diving, perlu diketahui bahwa warna pasir adalah
Salah satu faktor penentu varietas dari organisme yang berada di dalamnya.
Pasir hitam biasanya memiliki nutrisi yang banyak.
Sehingga bisa dihuni oleh mikro hingga makroorganisme dengan bentuk yang unik.
Sementara pasir putih menjadi habitat karang sehingga kaya akan ikan beraneka jenis.
Kondisi cuaca juga harus diperhatikan agar mendapat jarak pandang dan kejernihan air.
Yang bagus untuk melihat taman laut.
Bagi penyelam pemula, harus didampingi oleh instruktur untuk menunjukkan arah.
Agar tidak terseret arus bawah laut dan juga menjaga keselamatan penyelam.
Kali ini penyelaman saya mendapat jarak pandang yang kurang dari 10 meter.
Namun masih cukup jelas melihat manta, penyu, dan juga gerombolan ikan warna-warni.
Keindahan Amed sebagai lokasi diving cukup populer hingga mancanegara. So I got my cert last summer, and this is the first opportunity I got to go diving, and it's been amazing. You go in, and it seems like
Kita menikmati kuliner ikan segar dengan sambal matah khas Bali. Sebelum dipanggang, ikan segar.
Dilumuri bumbu kuning yang terdiri dari bawang putih, cabai, dan kunyit. Kemudian ikan dipanggang.
Hingga matang dan bumbu meresap. Oh wow. Wow, makanannya sudah hadir semuanya yang kita request. Jangan
Melewatkan untuk cobain ikan bakar di Pantai Amed ini ya. Wih, benar, bener enak sekali nih. Ikan.
Tongkol bakar plus sup ikan tongkol. Nah, itu yang supnya itu, Mbak Mimi. Bagi pecinta sajian laut, olahan
Kuliner di Pantai Amed akan memuaskan selera Anda. Makanan nikmat dengan suasana pantai yang tenang.
Adalah cara tepat menutup hari. Dan jangan lupa mengajak keluarga untuk berkunjung ke sini ya.